Di beberapa tempat, kue gandos dikenal dengan sejumlah nama. Orang Surabaya menamakannya rangin.
Orang Jakarta mengenalnya sebagai kue pancong. Orang Bandung menyebutnya bandros dan orang
Bojonegoro menamainya Tratak Jaran. Namun kesamaannya adalah rasanya asin dan gurih.
Sementara itu, gandos di Boyolali ini berbeda bahan, cara pembuatan maupun rasanya. Di Boyolali.
Camilan ini dikenal masyarakat sejak 1980-an. Salah satunya dipopulerkan oleh Mbah Lomo di
Dusun 4 Kiringan, Boyolali, Jawa Tengah. Disebut gandos gimbal karena bahannya yang terbuat dari
Kelapa dengan tekstur yang kering dan kasar pada permukaannya. Daerah luar mungkin ada.
Namanya gandos, tapi tidak seperti yang di sini. Kalau di sini itu punya keunikan.
Sendiri, terus bahan dasarnya itu dari kelapa yang disebut gimbal itu. Kalau bahan utamanya.
Yang pasti itu kelapa. Kalau yang lain ya cuma telur, tepung, gula. Uniknya itu apa ya?
Rasanya itu gurih, kelapanya itu rasanya mantep gitu. Pada umumnya gandos gimbal dijual
Hingga Rp30.000 per kotak yang berisi 10 buah gandos. Selain rasa orisinal, ada gandos.
Timbal rasa coklat dan green tea yang dibuat berdasarkan pesanan. Tertarik mencoba? Kartika.
Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.